Setelah 6 jam lamanya, tim evakuasi dari Brimob Watukosek.
Akhirnya membawa tiga anggota Brimob yang tewas.
Akibat tersambar petir di Gunung Ringgit,
Kecamatan Prigen, Pasuruan, Jawa Timur pada Selasa dini hari.
Kapusdik Brimob Watukosek mengatakan.
Kejadian berawal saat 759 siswa pendidikan pengembangan personel.
Dikbang Space Brigadir, dan perwira Brimob.
Tengah melakukan giat akhir naik Gunung Welirang melalui Gunung Ringgit.
Namun di tengah perjalanan sekitar Gunung Ringgit,
Turun hujan lebat disertai petir dan menyambar 8 siswa.
Tiga di antaranya tewas di lokasi dan 5 siswa lainnya luka-luka.
Karena ada perubahan cuaca.
Perubahan cuaca sampai di Gunung Ringgit.
Terjadi hujan lebat dan ada petir.
Sehingga tiga orang peserta didik kita.
Dan yang 5 sudah luka.
Sekarang sudah ada di rumah sakit.
Brimob berduka dan ya.
Bukan cuma Brimob Polri berduka.
Itu tersambar petir atau gimana sih?
Ini memang sedang melakukan.
Melakukan kegiatan latihan berganda.
Untuk penutupan pendidikan pengembangan spesialisasi.
Ketiga jenazah dan 5 siswa yang luka-luka itu.
Langsung dibawa menggunakan mobil ambulans.
Dari Polda ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.